Tapi yang membuat kita, bukan kita, pendukung Jokowi Maruf agak kurang tenang Mas Romi melihat apa yang terjadi pada Abu Bakar Ba'asyir.
Terpidana kasus terorisme yang kabarnya ingin dibebaskan oleh presiden, tapi kemudian dibatalkan.
Sebelum saya mau tanya what's going on, saya mau ajak kembali Mas Romi dan juga para pemirsa untuk melihat lini masanya.
Bagaimana pernyataan Yusril Ihza Mahendra sampai nantinya pembatalan kebebasan oleh Wiranto dan juga Presiden Jokowi.
Setelah kita melakukan pembicaraan dengan Presiden Jokowi dan meyakinkan beliau bahwa sudah saatnya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan.
Dan saya sudah bicara dengan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir minggu yang lalu dan sudah melapor kepada Presiden, dan Presiden yakin bahwa terdapat cukup alasan untuk membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Pertama-tama adalah karena pertimbangan kemanusiaan.
Yang pertama adalah bahwa.
Sebenarnya keluarga Abu Bakar Ba'asyir itu telah mengajukan permintaan pembebasan yang bersangkutan sejak tahun 2000.
Karena apa? Karena pertimbangan usia yang sudah lanjut dan kesehatan yang semakin memburuk.
Dan saudara-saudara sekalian,
Atas dasar permintaan tersebut dan atas dasar pertimbangan kemanusiaan.
Maka Presiden sangat memahami permintaan keluarga tersebut.
Namun tentunya masih perlu dipertimbangkan dari aspek-aspek lainnya.
Seperti aspek ideologi Pancasila, NKRI, hukum, dan lain sebagainya.
Oleh karena itu, Presiden memerintahkan kepada pejabat terkait untuk segera melakukan kajian secara lebih mendalam dan komprehensif guna merespon permintaan tersebut.
Ya, bayangkan kalau kita sebagai anak melihat orang tua kita sakit-sakitan seperti itu.
Itulah yang saya sampaikan secara kemanusiaan.
Tetapi kita ini juga ada sistem hukum, ada mekanisme hukum yang harus kita lalui.
Ini namanya pembebasan bersyarat, bukan pembebasan murni.
Nah, syaratnya itu harus dipenuhi.
Kalau enggak kan saya enggak mungkin nabrak.
Contoh setia pada NKRI, setia pada Pancasila, itu basic sekali itu.
Sangat prinsip sekali.
Ya, saya kira jelas sekali ya.
Semuanya masih kajian di Menko Polhukam, termasuk juga tentu saja.
Terserah kepada keluarga besar.

Keputusannya menunggu kajian ya Pak ya? Tapi intinya pemerintah.
Bersyukur pada Allah kalau memang Allah nanti mengizinkan bisa jadi.
Bersyukur pada Allah dan kita doakan Pak Yusril supaya diberi pahala yang banyak.
Sehat Pak Haji ya.
Mas Romi, kita sudah mendengar Profesor Yusril yang mengaku diutus oleh Presiden.
Katanya presiden ingin membebaskan.
Abu Bakar Ba'asyir atas alasan kemanusiaan.
Tidak lama kemudian baru bernafas dibatalkan lagi.
What's going on? Apa yang terjadi, Mas Romi?
Ya, sebagai sebuah keinginan tidak berarti setiap keinginan bahkan seorang presiden pun menjadi keputusan.
Karena kan keinginan presiden tentu diperhadapkan kepada peraturan.
Bagaimana undang-undang menyikapi sebuah keinginan bahkan seorang presiden sekalipun.
Pak Yusril sebagai seorang pakar tata negara tentu memiliki pandangan.
Yang dengan pandangan.
Yang disampaikan kepada presiden itu, presiden merasa teryakinkan.
Nah, setelah itu tentu Presiden memerintahkan atau kemudian meminta kepada Pak Yusril untuk menindaklanjuti.
Tetapi pada saat yang sama kan ada pakar-pakar tata negara yang lain.
Ada pejabat-pejabat negara yang lain juga dimintai pandangan oleh presiden.
Dan ternyata memberikan pandangan yang juga tidak selalu seragam dengan Prof Yusril.
Kita nggak usah berbicara tentang pejabat.
Pak Mahfud saja yang mantan ketua Mahkamah Konstitusi berbeda pandangan dengan Prof Yusril dalam kaitan dengan ini.
Beliau menggunakan bahasa tidak ada satupun peraturan yang membolehkan Abu Bakar Ba'asyir bebas.
Kecuali presiden menerbitkan perpu.
Jadi ini saja sudah berbeda kan.
Orang selalu berseloroh kalau ada dua pakar tata negara, maka pendapatnya ada tiga.
Jadi saking satu pakar tata negara dengan yang lain itu berbeda-beda.
Nah, belum lagi berbicara tentang normatif yang masih berlaku.
Peraturan Menteri Hukum dan HAM yang Pak Yusril pernah duduk di situ.
Di mana memang harus ada pasal pernyataan setia kepada Pancasila dan NKRI untuk narapidana apa pun.
Yang meminta PPB, pembebasan bersyarat.
Nah, itu yang kemudian belakangan tentu dibaca oleh presiden atas dasar masukan pembantu pembantunya.
Yang berkompeten di bidang itu.
Nah, tentu Presiden menyampaikan kepada Pak Yusril sebuah keinginan.
Pada sisi yang lain keinginan itu juga disampaikan kepada para pembantunya.
Dan para pembantunya melakukan telaah dan kajian.
Itu yang disampaikan ke presiden, akhirnya sampai pada satu keputusan.
Jadi ini bukan perubahan keputusan.
Tetapi sebuah keinginan dari presiden yang secara tulus melihat kemanusiaan yang sudah 81 tahun kepada Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Tapi kemudian berhadapan dengan peraturan.
Kan itu sebenarnya. Oke.
Tapi kok kayaknya publik melihatnya lain gitu, Mas Romi.
Komunikasi kan tidak pernah sempurna.
Jadi memang bahasa-bahasa misalnya presiden mengambil keputusan untuk membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Yang menyampaikan itu kan Prof Yusril.
Oke, tapi kalau ketika Prof Yusril masuk kemudian diberikan akses kepada penjara, membawa media massa masuk.
Berarti kan ada lampu hijau dari negara dalam hal ini.
Nggak usah Prof Yusril.
DPR aja Komisi 3 kalau masuk ke penjara bawa media.
Jadi bukan sesuatu yang istimewa sebenarnya.
Sepanjang masih ada di dalam jam besuk kan tidak ada yang dilarang.
Tapi ini bukan dianggap menjadi sebuah kecerobohan presiden?
Apa keputusan yang bisa menimbulkan apa ya, dilematis, blunder segala macam.
Saya tidak melihatnya sebagai blunder karena tadi ini keinginan dan ini peraturan.
Nah, keinginan harus tunduk pada peraturan.
Bahkan kalaupun keinginan itu adalah keinginan seorang presiden, dia juga harus tunduk pada peraturan.
P3 sendiri gimana sikapnya melihat keputusan ini?
Saya dari awal dalam berbagai sikap menyampaikan persetujuan P3 terhadap pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Tentu dengan catatan tidak melanggar peraturan perundang-undangan.
Karena pakar tata negaranya ada, hukumnya ada, pejabat yang berkompeten ada.
Tentu kita tanya dong kepada pejabat yang berkompeten bagaimana dengan aturannya.
Tetapi prinsip dengan alasan kemanusiaan kita memberikan persetujuan.
Apabila presiden kemudian berkeinginan dan merealisasikan pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Bahkan saya juga mengatakan dalam berbagai kesempatan.
Kalau kemudian kita gunakan alasan menolak pembebasan Ustadz ABB ini adalah.
Nanti bagaimana dengan terpidana hukuman mati?
Harus diturunkan menjadi seumur hidup.
Kan kemudian muncul tuntutan seperti itu.
Bagaimana dengan terpidana peradilan-peradilan sesat yang harus diluruskan, bebas demi hukum dan seterusnya.

Itu kita berbicara alasan kemanusiaan yang.
Ada kriterianya dong.
Tidak kemudian dengan alasan kemanusiaan semua bisa digebyah uyah, diratakan, digeneralisir, semua harus lepas begitu.
Kita akan melihat Ustadz Abu Bakar Ba'asyir sudah sakit-sakitan.
Beberapa kali memang masuk rumah sakit.
Usianya sudah 81 tahun.
Dan dia juga sudah menjalani 2/3 dari masa hukuman.
Jadi ada kriteria-kriteria yang tidak kemudian bisa.
Soal NKRI dan Pancasila yang tidak ingin ditandatangani itu menjadi concern Anda juga?
Itu menjadi concern.
maka pada kesempatan tadi pagi juga saya kepada salah satu media menyampaikan
Tadi pagi juga saya kepada salah satu media menyampaikan.
bahwa kalau memang urusan nkri dan pancasila ini tidak bisa disepakati untuk ditandatangani menjadi agak sulit pembebasan itu dilakukan
NKRI dan Pancasila ini tidak bisa disepakati untuk ditandatangani, menjadi agak sulit pembebasan itu dilakukan.
Kenapa? Karena riwayat yang bersangkutan yang anti dengan NKRI dan anti Pancasila.
Dan terbukti dengan sebuah tindakan anti Pancasila yang menewaskan lebih 200 orang di peristiwa Bom Bali.
Sehingga kalau kemudian yang ditanyakan itu adalah kesetiaan, wajar.
Wong pernah punya riwayat anti Pancasila, anti NKRI.
Kecuali kita nggak pernah punya riwayat.
Jadi intinya ini adalah keputusan terakhir dari Presiden Jokowi.
Kalau kemarin ada keputusan ingin membebaskan karena faktor.
Keinginan ingin membebaskan.
Oke, yang kemudian diceritakan oleh Profesor Yusril sebagai aspirasi presiden, keinginan dari presiden.
Jadi yang overlap itu siapa? Pak Jokowi atau Pak Yusril?
Apakah ini inisiatifnya Pak Yusril, manuvernya Pak Yusril sendiri mengatasnamakan presiden?
Tentu yang bisa menjawab Prof Yusril ya.
tetapi saya melihat kronologinya lebih tepat dikatakan prof yusril membahas
Melihat kronologinya, lebih tepat dikatakan Prof Yusril membawa.

Dan kemudian presiden mengiyakannya dengan sebuah oke, saya dalam keinginan yang sama.
Kalau alasannya seperti itu.
Tetapi kan kemudian Prof Yusril meneruskannya menjadi sebuah kepastian pembebasan.
Tetapi presiden pada sisi yang lain menanyakan kepada pembantu-pembantunya yang kompeten.
Gak merasa dirugikan, Mas Presiden, secara elektoral, secara apa namanya image, secara.
Menurut saya malah justru poin positif ada di presiden. Opini. Kenapa?
Karena presiden pada dasarnya sebagai manusia ingin membebaskan.
Tetapi dia terkendala oleh peraturan.
Ada lagi ini namanya warung kopi masih di sosial media.
Ini dibilangnya rencana presiden untuk membebaskan Abu Bakar Ba'asyir.
Bagian dari kompensasi, tukar tambah, balancing atas bebasnya BTP minggu ini.
Seberapa bisa Anda menyetujui atau membantah opini opini seperti itu?
Kalau opini kan nggak perlu dibantah.
Jadi orang bebas kok mau melakukan opini apa pun, ini negara demokrasi.
Tetapi saya melihatnya murni alasan kemanusiaan.
Dan itulah kenapa seorang Jokowi tersentuh oleh apa yang disampaikan oleh Prof Yusril.
Apalagi sebagai pakar tata negara, mantan menteri, baik hukum maupun sesnek.
Tentu Pak Jokowi menilai kapasitas Pak Yusril.
Barangkali kemudian, oh dia sudah menyatakan peraturannya memungkinkan, kenapa tidak?
Ini jadi presiden nggak Mas buat TKN, buat presiden sendiri dalam mempertimbangkan Yusril yang menjadi bagian dari keluarga besar Jokowi, TKN Jokowi Ma'ruf Amin sekarang?
Di TKN ini kan ada bidang advokasi ya.
Nah, ini memang sedang kita coba sinkronkan antara posisi Pak Yusril sebagai pengacara 01 dengan posisi bidang advokasi TKN.
Nah, ini yang kita mintakan agar ada koordinasi yang lebih sinergis antara dua ini.
Karena jangan sampai kemudian apa yang dilakukan TKN, katakanlah melaporkan ini, mempertahankan Pak Jokowi atas tuduhan-tuduhan Bawaslu seperti ini misalnya begitu.
Itu kemudian menjadi kredit.
Ya, jangan sampai apa istilahnya kerbau punya susu, sapi punya nama ya.
Atau apa itu istilahnya itu, peribahasanya gitu.
Artinya jangan sampai kemudian ini satu sama lain saling menegativisir.
Karena kita kan semua bekerja keras untuk mempertahankan dan terus menaikkan elektoral ini.
Ini jadi perhatian khusus ya pasca tragedi.
Pasti. Dengan hal seperti ini maka hal-hal yang kemarin kita khawatirkan, jangan sampai loh ini yang dilakukan Prof Yusril ini kemudian menegativisir apa yang dilakukan tim advokasi.
Apalagi mengatasnamakan presiden.
Apalagi jelas-jelas beliau mengatakan presiden menyetujui begitu.
Jadi barangkali itu hal yang menjadikan kacamata sebahagian seperti offside begitu ya.
Saya yakin presiden pasti sudah curhat ke Mas Romi, tapi pasti nggak mau dikasih tahu ke kita semua.
Tapi presiden cukup, bahasa anak muda zaman now nya agak bete, Mas. Agak.
Yang saya tahu Pak Jokowi itu orang yang cool ya.
Jadi beliau orang yang sangat juga mudah untuk melakukan revisi apabila apa yang pernah menjadi ijtihad sebelumnya.
Sebagai bahkan sebuah keputusan sekalipun salah.
Ingat waktu Presiden sempat menandatangani insentif untuk pembelian mobil anggota-anggota DPR?
Sampai 300 juta kalau nggak salah waktu itu.
Saya waktu itu sempat ditandatangani, meskipun kita di Senayan udah senyum-senyum.
Waduh, alhamdulillah ini begitu kan.
Tetapi kemudian begitu banyak protes dari masyarakat.
Akhirnya Presiden mengatakan, oh iya, saya kurang membaca dengan seksama dan saya melihat bahwa ini mengganggu rasa keadilan masyarakat.
Saya batalkan aja.
Merevisi, menganulir ijtihad kalau kata Anda, kalau nggak mau dibilang keputusan atau kebijakan. Oke.
Kehilangan akal sehat, terus-menerus mengklaim diri sebagai ketua umum P3 dengan tidak masuk akal.
Ya bisa dikatakan ini orang-orang yang kurang kerjaan begitu ya.
Yang mungkin argonya sedang mati begitu.
Nah, ditangkap ini, kemudian digunakan.